CNN Indonesia melaju ke babak perempat final Media Cup 2023.
Ini adalah turnamen yang digelar PSSI Pers.
Melibatkan 16 tim sepak bola dari berbagai media.
Untuk memperebutkan Piala Menpora.
Tim peserta akan saling mengalahkan dalam turnamen yang menggunakan sistem gugur.
CNN Indonesia sendiri memulai perjalanan untuk mencoba meraih gelar juara.
Dengan melawan skor.id.
Pertandingan berjalan ketat dengan dua tim saling jual beli serangan.
CNN Indonesia berhasil melaju ke babak perempat final.
Setelah menang 2-0 melalui gol yang dicetak Fikri Adin dan Ausirio.
Di turnamen musim lalu, CNN Indonesia finish di posisi keempat.
Setelah takluk melalui drama adu penalti di babak semifinal.
Turnamen antar media semacam ini diharapkan dapat memberi contoh pada masyarakat.
Bagaimana awak media berkompetisi dengan
Mengedepankan nilai-nilai sepak bola seperti respect dan fair play.
Saya lihat ini baru tahun kedua ya dari Media Cup.
Tapi saya berpikir akan lebih baik kalau ini bersifatnya kompetisi.
Atau turnamen atau bukan turnamen.
Karena saya lihat di sini tim yang kalah dia akan berhenti.
Dan harapannya ke depannya bisa berbentuk sebagai kompetisi.
Mereka bisa merasakan kompetisi yang sebenarnya.
Karena bisa bermain dua kali atau tiga kali itu akan lebih baik.
Buat teman-teman dari media.
Karena kalau satu kali main kalah kan saya lihat itu jam bermainnya juga kurang buat teman.
Hal ini pun diamini oleh Wakil Ketua Umum PSSI Zainuddin Amali.
Menurutnya, sistem kompetisi liga dapat membuat awak media yang terlibat di dalamnya.
Dapat bersilaturahmi lebih sering lagi.
Ini adalah tahun kedua ya.
Tahun kedua ini dimulai pada saat saya masih menjadi Menpora.
Dan waktu itu saya sebenarnya punya gagasan.
Jangan hanya jadi turnamen.
Tapi nggak tahu nih Dokter Bayu diterusin nggak ini.
Saya maunya waktu itu jadi kompetisi.
Jadi panjang durasinya.
Supaya teman-teman media, ya baik TV, kemudian online dan media-media lainnya.
Apa yang ada di dalam sepak bola.
Diharapkan kompetisi Media Cup dapat terus berlangsung menjadi ajang tahunan.
Yang ditunggu-tunggu seluruh awak media dan masyarakat sepak bola secara umum.
Diego Basro, Fikri Adin, Jakarta.